Seorang pria bernama Okta sempat berusaha menghalangi alat berat.
Yang akan menghancurkan rumah tempat tinggalnya.
Namun petugas keamanan berhasil mengamankannya.
Begitupun beberapa wanita sempat meluapkan emosinya.
Karena tak terima rumah mereka akan dihancurkan.
Namun usaha mereka juga sia-sia karena petugas eksekusi Pengadilan Negeri Palembang.
Tetap melaksanakan putusan hakim Mahkamah Agung.
Dan kami juga telah melaksanakan mediasi kepada termohon eksekusi.
Pemohon eksekusi telah memberikan tawaran kepada termohon eksekusi.
Untuk memberikan kerohiman.
Jadi kerohiman pertama dari pihak yayasan akan.
Berdasarkan putusan Pengadilan Negeri Palembang yang dikuatkan oleh putusan Mahkamah Agung.
Pihak Yayasan Masjid Al-Ikhlas dinyatakan sebagai pemilik sah.
Lahan seluas 1.600 meter tersebut.
Lahan ini merupakan hibah dari Kodam 2 Sriwijaya untuk lahan pembangunan Masjid Al-Ikhlas.
Namun di lahan tersebut terdapat dua bangunan rumah.
Sengketa bermula saat pengurus yayasan masjid hendak membangun pondok pesantren.
Dua orang warga, Agustina dan Effendi, menolak pindah.
Karena meyakini tanah itu bukan termasuk dalam tanah wakaf untuk masjid.
Alhasil, Yayasan Masjid melakukan gugatan ke Pengadilan Negeri Palembang.
Hingga perkara ini sampai ke tingkat kasasi di mana Mahkamah Agung menguatkan putusan PN Palembang.
Alhasil, eksekusi pun dilakukan pada Senin siang,
Pihak yayasan menawarkan uang 25 juta sebagai uang untuk pindah.
Namun tergugat menolak dan meminta uang pindah sebesar 50 juta.
Karena tak ada titik temu, akhirnya pembongkaran dilakukan secara paksa berdasarkan putusan pengadilan.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.